Pemerintah memperkenalkan moda transportasi premium.
Untuk mengurangi kepadatan lalu lintas ibu kota.
Bus Trans Jabodetabek Premium rencananya akan beroperasi pada Oktober mendatang.
Dan rencananya bus premium ini akan dioperasikan di sejumlah kawasan perumahan di kota penyangga.
Dengan tujuan pusat kota.
Sejak 7 September lalu, Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek (BPTJ)
Menguji coba bus Trans Jabodetabek Premium.
Bus ini akan mengangkut penumpang dari kawasan perumahan menuju ibu kota. Kita targetnya adalah mengurangi kendaraan.
Pribadi. Karena yang membuat padat daripada lalu lintas ini adalah kendaraan. Nah, kalau semua kendaraan pribadi itu menjadi satu, itu akan mudah. Tapi saya juga akan berpikir seperti yang saya sampaikan tadi, ada pilihan-pilihan lagi di mana yang menuju titik-titik yang lain, di mana dengan harga yang lebih kompetitif. Bus sengaja didesain senyaman mungkin untuk menarik minat pengguna kendaraan pribadi.
Agar mau beralih ke angkutan umum.
Saya saat ini sedang berada di dalam bus Trans Jabodetabek Premium.
Dan sebenarnya bus ini ada dua jenis.
Yang pertama adalah bus yang dioperasikan oleh Perum PPD dengan merek Hino.
Dengan kapasitas penumpang maksimal 36 orang.
Dan yang saya naiki ini adalah bus yang dioperasikan oleh PT Transjakarta.
Bermerek Mercedes-Benz transmisi otomatis dengan kapasitas penumpang 30 orang.
Dan kalau dilihat memang secara interior bus ini sudah berbeda.
Jika dibandingkan dengan bus Transjakarta biasa.
Dan pertama, seluruh penumpang tidak boleh ada yang berdiri, semuanya wajib duduk.
Dan dilihat secara internal memang cukup berbeda.
Dilihat di sini sudah ada pegangannya.
Dan di sini juga disediakan dengan port USB.
Sehingga para penumpang bisa mengisi daya baterai untuk telepon genggam mereka selama perjalanan.
Bus juga dilengkapi dengan layar televisi dan juga ada sound system CCTV.
Dan juga dilengkapi dengan safety belt sebenarnya untuk bus Perum PPD.
Dan untuk yang Mercedes-Benz ini sebetulnya tidak dilengkapi dengan sabuk pengaman.
Dan kalau dilihat memang cukup nyaman.
Namun untuk saya yang tingginya 173 cm, memang kaki saya cukup menyentuh ke kursi depan ini, jadi memang cukup sempit.
Dan kursi ini pun juga dilengkapi dengan fasilitas reclining seat.
Jadi bisa dimundurkan seperti ini.
Jadi penumpang yang di belakang sebenarnya masih memiliki space ataupun ruang untuk kaki, hanya saja memang untuk duduk agak kurang nyaman begitu.
Bus juga dilengkapi WiFi gratis.
Dan penumpang dapat langsung membayar menggunakan uang elektronik di dalam bus.
Keunggulan bus ini bisa keluar dari langsung masuk ke halte-halte busway Transjakarta.
Karena ada pintu satu ini yang mereka bisa langsung turun ke halte.
Sehingga kalau ada karyawan yang kebetulan kantornya tidak jauh dari halte, dia bisa turun di halte.
Bus Trans Jabodetabek Premium diharapkan menjadi alternatif bagi bus pengumpan.
Yang biasa beroperasi di kawasan perumahan.
Seperti di kawasan.
Jababeka, Cibubur, dan Bintaro.
Kalau menurut angka data yang ada, potensinya luar biasa.
Bayangin ya, di Jabodetabek ini ada 47 pergerakan.
Sementara penduduk kita kan cuma 33 juta.
Ini 47 pergerakan.
Angkutan massal yang ada, yang nanti diprediksi sampai 2009 baru 6 juta.
Jadi bayangin kan, ada 47 juta pergerakan.
Tapi kita baru menyiapkan 6 juta.
Artinya apa? Potensi luar biasa sekali.
Kalau kita ingin menggeserkan 50%,
Berarti ada sekitar 20 juta pergerakan yang harus diakomodasi.
Nah, sementara kita baru 6 juta.
Jadi masih ada peluang pasar yang cukup besar.
Rencananya, bus Trans Jabodetabek Premium akan mulai beroperasi pada Oktober mendatang.
Saat ini, trayek yang telah diuji coba adalah Bekasi Barat ke Bundaran Senayan.